dan begitu saya cuma makan bubur
Makan bubur sama nanti.
Sejumlah pengendara mobil mewah memprotes petugas suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat.
Yang menderek paksa kendaraan di kawasan Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Jumat siang.
Mereka melakukan penolakan dengan alasan hanya berhenti sebentar untuk
Jajan. Bu, dia kan mau jemput anaknya nih. Kita cuma makan bubur.
Seorang wanita pengendara misalnya meminta keringanan lantaran hendak menjemput anaknya di sekolah.
Sementara itu, petugas menyebut apa pun alasannya,
Pengendara itu telah menyalahi aturan parkir dan melanggar ketertiban umum.
Sehingga ditindak sesuai dengan peraturan gubernur tentang parkir liar.
Memang apabila di suatu tempat mau makan ataupun ya.
Carilah tempat yang tidak mengganggu hak orang lain parkirnya ya.
Artinya masuk ke tempat parkir yang sudah disiapkan sama yang punya usaha.
Ya kalau semuanya parkir di atas trotoar begini di badan jalan ya kan.
Ya bagaimana nanti pejalan kaki juga susah lewat.
Dalam operasi tersebut, petugas menjaring 10 unit kendaraan yang parkir di sembarang tempat.
Galih Putra, Jakarta.